Ya, jadi per hari ini kalau menurut survei yang dilakukan oleh Bang Adi Prayitno dan juga Bang M. Kodari, Prabowo.
Dan juga Anies masih menjadi kandidat terkuat untuk Capres 2024. Tadi kita sudah agak banyak bahas.
Soal Prabowo Subianto. Sebelum saya terlupa soal Anies Baswedan, saya ke Bang M. Kodari. Nah, ini kalau
Anies masih bertengger di urutan pertama, ini menurut Anda atau katakanlah di top of mind.
Ya, dilema besar. Apa faktor yang membuat kemudian Anies masih ada di urutan yang cukup
Tinggi di awal-awal. Iya, jadi pertama-tama calon presiden itu dia tinggi atau tidak harus dilihat.
Dari tingkat pengenalannya. Karena dalam pemilihan langsung ada hukum besi, tidak dikenal, tidak akan.
Disukai dan tidak akan dipilih begitu. Nah, di antara para calon-calon yang ada pada hari ini.
Notabene cuma dua yang tingkat pengenalan itu paling tinggi. Saya bagi tingkat pengenalan itu.
Dalam tiga kategori sederhana lah ya, sangat tinggi.
Sandi, karena memang itu nama-nama yang paling dikenal oleh masyarakat Indonesia. Sementara
Yang dari katakanlah kemarin kubu 01 yang dukung Pak Jokowi, itu tidak ada yang tingkat pengenalan.
Kesukaan ya. Jadi ada calon itu yang dikenal dan disukai, tapi ada juga yang calon dikenal dan tidak.
Disukai. Nah, dikenal tapi tidak disukai, elektabilitasnya juga rendah. Jadi per hari ini boleh.
Dibilang memang selain tingkat pengenalan ya, nama-nama ini juga yang relatif disukai dan.
Kalau kita lihat hasil survei Indobarometer, alasan memilih calon presiden walaupun ini apa
Alasannya ditanyakan masih ada Pak Jokowi ya, itu yang menonjol buat Pak Jokowi misalnya kerja nyata.
Dekat dengan rakyat, kinerja bagus ya, orangnya sederhana. Kalau Prabowo itu paling menonjol tegas.
Kemudian kalau Anies itu berjiwa sosial, pintar, ada juga dekat dengan rakyatnya dan.
Seterusnya ya. Kalau Sandi itu.
Cukup menonjol di alasan.
Pintar. Jadi intinya.
Masyarakat itu punya.
Katakanlah semacam imajinasi atau.
Bayangan presiden yang.
Bagus itu kriterianya apa?
Dan kriteria itu.
Akan muncul di kepala mereka.
Orang-orang yang mereka kenal. Jadi.
Kalaupun misalnya begini, saya mau presiden yang.
Dekat dengan rakyat begitu.
Tidak kenal dengan orang itu, ya nggak muncul juga.
Dia bisa punya kriteria.
Saya mau presiden dekat dengan rakyat.
Tapi kalau dia tidak kenal, dia tidak tahu.
Tokoh itu tidak akan di.
Dijadikan pilihan. Jadi nomor.
Satu adalah tingkat pengenalan.
Oke, tapi sampai masuk ke ini.
Tidak, Bang Kodari, soal kemudian kinerja.
Kah dan selain
Kemudian popularitas ya. Masuk ke situ.
Tidak kemudian pilihan-pilihan katakanlah terhadap
Anies Baswedan, kepada Prabowo Subianto.
Jadi seperti saya.
Katakan kita punya pertanyaan.
Alasan memilih calon presiden.
Dan kalau kita lihat ya Anies Baswedan itu.
Itu ada dekat dengan rakyat, ada.
Ada alasan berjiwa sosial.
Ada juga alasan kerja nyata.
Begitu ya. Dengan semua.
Gradasinya dengan segala.
Variasi dan gradasinya.
Juga adalah bahwa.
Sebetulnya rakyat memang akan melihat.
Performance dari para pejabat publik itu.
Yang notabene akan menjadi calon presiden.
Siapa yang kerjanya.
Evaluasinya kemudian menjadi positif.
Itu punya peluang untuk didukung.
Sebagai calon presiden 2000.
Oke, baik. Bang Adi Prayitno dari.
Survei yang dilakukan, apa faktor-faktor
Yang paling menguatkan, memberikan.
Terhadap Prabowo, terhadap Anies Baswedan.
Kalau kita kan surveinya.
Bicara tentang proyeksi 2024.
Selain nama nama yang sudah disebutkan tadi oleh Bang Kodari.
Dan data data yang kita munculkan.
Kita coba mencoba untuk men-tracking.
Kira-kira apa kriteria capres dan cawapres?
Yang diinginkan oleh publik.
Gitu ya. Kriteria umum misalnya banyak yang.
Menginginkan antara gabungan.
Militer dan sipil.
Temuan data, karena biar bagaimanapun.
Pak Prabowo itu representasi militer saat ini.
Muncul juga ada nama nama sosok seperti.
Ahy dan seterusnya dan seterusnya itu.
Jadi kalau melihat prosentasenya
Kombinasi sipil dan.
Militer dan sipil pertama.
Yang kedua sipil dan militer.
Kemudian dari jenis kelamin.
Itu mayoritas menginginkan pasangan capres dan cawapres itu.
Laki-laki dan laki-laki.
Sementara yang menginginkan capres itu laki laki.
Dan wakilnya perempuan.
Itu rankingnya ketiga.
Itu adalah kriteria kriteria yang sebenarnya kita ingin coba tracking.
Apa memori yang ada dalam benak publik?
Itu soal bagaimana kriteria kawin silang.
Yang bisa di profiling untuk dua ribu.
Soal kriteria apa yang paling.
Disukai tentang model kampanye adalah.
Belusukan kerja menghadapi.
Apa yang dihadapi oleh masyarakat.
Datang ke mereka gitu ya.
Menyelami persoalan persoalan yang dihadapi.
Terutama soal yang berkaitan dengan ekonomi.
Jadi masyarakat itu lebih suka disapa.
Diajak dialog dan diajak diskusi.
Syukur kalau langsung menawarkan solusi.
Kira kira begitu potret secara umum.
Nah, dalam temuan kita memang hampir sama dengan Bang Kodari dan yang lainnya.
Kenapa misalnya Prabowo?
Itu karena selain melekat.
Dia itu relatif rajin berkunjung ke berbagai daerah.
Datang ke berbagai kegiatan dan acara.
Begitupun dengan Anies.
Anies ini diuntungkan dengan satu sosok yang.
Saat ini memiliki satu ceruk pemilih yang nyaris tidak ada lawannya.
Karena Anies diposisikan sebagai satu-satunya sosok yang.
Bisa berhadapan hadapan dengan pemerintah.
Jadi orang yang kritis, anti Jokowi.
Ingin ganti rezim dari lama itu adalah berkumpul di Anies.
Ini yang kemudian membuat Anies itu sampai sekarang solid.
Meski kemarin sempat digoncang dengan isu banjir itu.
Sampai saat ini.
Hal hal yang seperti ini yang sebenarnya perlu dirawat sebenarnya.
Sebagai bagian untuk mengingat publik.
Yang ketiga, Reinhardt, yang paling penting adalah.
Bagaimana ajuan Anies sebenarnya?
Suka tidak suka, Anies ini kan nggak punya partai politik.
Dan ujian nyata yang sungguhnya adalah.
Kalau kita melihat undang undang pilkada 2016.
Bahwa kepala daerah seperti gubernur, wali kota, dan bupati.
Yang masa baktinya habis di 2022, termasuk Jakarta.
Itu tidak ada pilkada langsung.
Tapi ditunjuk oleh Mendagri PLT.
Untuk melanjutkan estafet kepemimpinan menuju 2024.
Nah, problemnya adalah apakah insentif elektoral.
Elektabilitas yang dimiliki oleh Anies.
Yang cukup kuat untuk menantang Prabowo misalnya.
Atau Anies untuk menantang Sandiaga Uno.
Itu bisa dipelihara.
Setelah Anies tidak jadi gubernur.
Masih ada sekitar 1-2 tahun ya.
Ada rentang 2 tahun sebenarnya.
Masa jeda yang membuat Anies bukan siapa-siapa.
Itu kalau kita melihat undang undang pilkada 2016.
Problemnya adalah kalau undang undang pilkada ini dirubah.
Nah, itu yang paling penting sebenarnya.
Tapi kalau bicara saat ini, karena survei itu terkait dengan apa yang terjadi saat ini ya.
Memang nggak jauh-jauh Anies Prabowo.
Kalau Prabowo nggak maju, maka yang muncul Sandi Prabowo.
Ada Ganjar di belakangnya.
Baik, Bang Kodari, artinya memang ini yang terkuat masih dari ceruk yang sama ya?
Atau memang Anda melihat juga ini bisa saja berubah karena kemudian peta politiknya Prabowo juga.

Memang kalau kita melihat calon calon yang ada.
Paling tidak secara konstelasi politik 2019.
Yang paling tinggi ini kan mereka-mereka yang ada di kubunya 02 ya.
Pada waktu itu, bukan kubunya 01.
Walaupun pada hari ini motornya 02 telah menjadi 01.
Jadi ya kalau kita bahas.

Memang mereka-mereka yang tidak puas dengan Pak Jokowi.
Yang posisinya itu secara politik frontal.
Itu memang boleh dibilang datang dari satu kolam tadi itu. Gitu.
Jadi saya kan punya tabel tuh ya.
Yang puas tidak puas kepada Pak Jokowi.
Yang tidak puas kepada Pak Jokowi.
Memang terbagi antara Prabowo dengan Anies.
Walaupun lebih tinggi kepada Prabowo.
Nah, yang puas kepada Jokowi.
Selain tetap milih Jokowi.
Jadi sebetulnya memang masuknya Prabowo ini ke
Sedikit banyak membuka hati juga bagi pendukung 01 kepada Pak Prabowo.
Sehingga ya sekali lagi kalau misalnya Pak Jokowi tidak ada.
Boleh jadi, boleh jadi.
Sebagian pendukung dari Jokowi itu akan lari kepada.

akan lari kepada prabowo
Anies misalnya yang memang betul-betul dalam berbagai isu seperti berbeda dengan pemerintah pusat.
Ada juga samanya ya, tapi tema besarnya saya kira adalah berbeda.
Apalagi misalnya kalau nanti didukung oleh partai misalnya seperti PKS.
Yang notabene memang jelas-jelas berada di oposisi.
Itulah sebabnya ya dinamika politik ke depan memang tergantung banyak variabel.
Termasuk misalnya siapa wakil gubernur DKI yang akan terpilih.
Apakah Riza Patria atau Nurmansyah Lubis.
Nurmansyah Lubis ya.
Itu penting, kenapa? Karena Riza Patria dari Gerindra.
Yang notabene sekarang bergabung dalam pemerintahan.
Sementara Nurman Salubis itu dari PKS. Ya.
Saya bisa katakan bahwa secara naluriah.
Pastilah Anies Baswedan akan lebih nyaman kalau wakilnya Nurman Sahlubis.
Karena PKS oposisi kan begitu.
Pak Gub mau ke kanan, Wagub ke kiri gitu.
Jadi berebut setir ini nanti.
Jadi bisa dalam tanda kutip akan melakukan perbedaan-perbedaan.
Menimbulkan perbedaan orientasi politik.
Tapi kalau Nurmansjah Lubis yang menjadi wakilnya Anies Baswedan.
Maka ya Anies ke kanan, dia ke kanan.
Anies ke kiri, dia akan ke kiri.
Jadi kalau kita bicara soal polarisasi.

Ceruk utamanya.
Kubu anti pemerintah ini, kan anti Pak Jokowi ini.
Masih tersentralkan ke Pak Anies saja ini Bang Kodari.
Ada alternatif nama yang lain tidak?
Ya masih Prabowo juga, masih ke Prabowo.
Justru yang terbesar masih kepada Prabowo.
Justru yang kolam kosong itu adalah kolamnya Pak Jokowi.
Itu masih belum ada figur yang sangat populer.
Belum ada figur yang dominan. Jadi.
Menurut saya di kubunya 01 ini akan terjadi kontestasi.
Siapa yang kemudian akan tampil menjadi katakanlah alternate atau menjadi.
Alternatifnya bagi seorang.
Jokowi. Itu yang masih kosong. Masih kosong.
Apakah kemudian Pak Ganjar?
Atau menteri kabinet.
Kita belum tahu lihat dinamika dan.
Kinerja para menteri ke depan.
Apa yang membuat
Kolam di 01 ini.
Masih belum banyak pilihan.
Atau nama namanya tidak kemudian.
Kemudian juga soal.
Dari nama-nama tadi itu.
Kalau kita bicara soal realitas politik hari ini.
Artinya memang yang paling kuat untuk nanti.
tadi katakan Pak Anies masih punya tantangan.
Dapat tiket begitu kan. Sebenarnya Pak Prabowo punya.
Punya partai politik.
Dan proyeksi 2024.
Kita masih tidak bisa lepas dong.
Dari bayang-bayang pemilu 2000.

Kita bahas nanti, kami akan segera kembali.
di video berikutnya